Tim pencari dari perusahaan Vulcan menemukan bangkai USS Lexington.
Di dasar Laut Koral sekitar 800 km lepas pantai timur Australia.
Dikutip dari laman USA Today, bangkai kapal induk berjudul Lady Lex ini.
Ditemukan oleh kapal pencari petroleum RV Petrel.
Yang ekspedisinya dipimpin langsung oleh bos Vulcan, Tim Allen.
Sebelumnya, sejumlah bangkai pesawat tempur yang tenggelam bersama USS Lexington.
Juga telah ditemukan.
Menurut informasi di laman National Geographic,
Temuan ini adalah keberhasilan kedua perusahaan Paul Allen.
Dalam ekspedisi menemukan peninggalan Perang Dunia Kedua.
Tahun lalu, perusahaan besutan co-founder Microsoft itu.
Juga menemukan bangkai kapal induk USS Indianapolis di Laut Pasifik.
USS Lexington adalah salah satu kapal.

Yang lolos dari gempuran Jepang dalam peristiwa bersejarah.
Yang dikenal sebagai pengeboman Pearl Harbor pada 19.
Namun, kapal induk itu akhirnya karam bersama 35 pesawat yang dibawanya.
Saat terlibat pertempuran antar kapal induk pada 19.
Diperkirakan lebih dari 200 orang awak Lady Lex gugur.
Dalam peristiwa yang dikenang sebagai The Battle of Coral Sea itu.
Laman Washington Post menyebutkan,
Walau kalah dalam pertempuran, USS Lexington berhasil memukul mundur pihak Jepang.
Sekaligus menyelamatkan wilayah Australia dari pendudukan tentara Jepang kala itu.
Kendati telah ditemukan, diperkirakan Vulcan tidak akan mengangkat bangkai USS Lexington.
Dari dasar laut. Karena sejarah sudah menganggap Laut Koral.
Sebagai peristirahatan terakhir The Late.